Kenapa Al menikahi perempuan yang jelas-jelas adalah pembunuh adiknya sendiri?
Tapi mungkin untuk soal ini.
Mbak bisa langsung tanya ke Pak Al aja ya.
Ih, Mama cantik.
Cantik gak, Mas?
Ya aku kan pasti mau ketemu sama mahasiswaku.
Biar apa kayak gitu?
Biar di kampus banyak yang godain.
Kalau di kampus banyak yang godain, awas aja ya ntar.
Cantik Andin kan?
Gak ada yang berlebihan kok.
Gak berlebihan.
Dandan atau tidak, Andin tetap cantik.
Kamu lagian jadi suami jangan terlalu cemburu gitu lah.
Tuh kamu dengerin apa yang mama bilang.
Aku juga bakal ngasih tahu ke semua orang kok.
Kalau misalkan aku itu udah punya suami.
Dan aku ngasih tau ke orang-orang.
Kalau suami aku tuh galak.
Jadi mereka kan pasti gak akan berani deketin aku.
Apa?
siapa yang cemburu
Lo udah itu belum?
Siapin bekal yang udah gue bikinin buat Mas.
iya iya bentar bentar

Bentar.

Ini bekalnya, Pak Bos.
Kita berangkat ya, Mas.
Mah, aku berangkat dulu ya.
Selamat ngajar ya.

lihat dia ya sejalan nya
Boleh.

Gak makan di sini?
Apa dia belum pulang ya?
Apa dia tidur di ruang tamu?
Gara-gara kemarin berantem.
Nino semalam pulang gak, Ma?
Justru itu mama tuh mau nanya sama kamu.
Masalahnya tadi mama cek ke parkiran, nggak ada mobilnya Nino.
Terus mama telepon Nino gak diangkat-angkat.
Kamu gak tahu Nino di mana?
Enggak, aku nggak tahu ke mana ya dia mah.
Gak tahu juga, sayang.
Tapi kalian nggak lagi berantem kan?
Gak ada masalah kan? Ribut nggak?
Ya nggak ada lah, Mah.
Semalam juga aku udah chat Nino kok.
Masalahnya mama takut, Sa.
Terus nggak ada kabar, ya kan?
Tau-tau dia anfal lagi, sakit lagi kan repot ya.
Ya udah, nggak usah dikasih tahu, Ma.
Yaudah deh aku.
Aku coba cari Nino di kantornya deh.
Kamu sarapan dulu deh sama mama ya.
Nanti aja ma, nanti kalau misalkan aku ketemu sama Nino aku sarapan aja sama.
Iya, ya udah. Mau sarapan dulu sendiri. Iya, sayang. Nino ke mana ya? Gimana ini?

Siapa pun kalian, keluarkan saya dari sini.
Bukan urusan Anda.
Keluarkan saya dari sini.
Saya tahu ini perbuatan Anda.
Ayo keluarkan saya dari sini.
Kalau hari ini 4 bulan pernikahan.
Kemarin-kemarin aja ribut mulu dari sehari sebelumnya.
Kamu tahu gak sih apa yang aku pikirin?
Aku nanti pas udah ngajar.
Ketemu sama mahasiswa.

malah mikirin mahasiswa

Mikirin apa ya tentang aku ya?
Malah mikirin mahasiswa.
Kirain mikir hari ini hari apa.

Tuh tadi tuh seneng banget, Mas.
Pengen cepat-cepat datang ke kampus.
Tapi.
Sekarang udah mau nyampe kampus.
Kok aku jadi deg-degan ya?
Kamu hari ini udah lupa sesuatu?
Tau gak?
Enggak.
Kita berangkat sekolah ya.
Kita mau berangkat sekolah dulu.
Nanti kamu kalau udah selesai semua pekerjaan rumah.
Kamu ke supermarket ya, belanja bulanan.
Iya, Bu, siap.
Dah, dadah Miss Kiki dulu.
Jangan pinter sekolahnya ya.
Dadah, Mbak. Hati-hati, hati-hati, Bu.
Makasih ya Mas udah nganterin aku.
Aku udah bikinin kamu makanan.
Kan?
Kamu jangan lupa ya untuk dimakan.
Ya. Din.
Bener gak ada yang lupa?
Lupa apa sih, Mas?
Hah?
Dari tadi kamu nanya terus loh.
Aku lupa apa, lupa apa. Aku gak lupa.
gak apa apa gak usah dibahas
Gak apa-apa.
semangat ya kerjanya
Siapa pun yang ikut campur.
Urusan keluarga Aldebaran.
Bakal berurusan dengan gue.
Erlangga, buka pintunya.
Lo jangan teriak-teriak.
Gak ada yang bisa bantu lo keluar dari sini.
Kenapa Anda nyekap saya di sini?
Hammer saya mana? Kembalikan!
Gue udah pernah bilang sama lo kan.
Jangan pernah ikut campur masalah keluarga Aldebaran.
Berurusan dengan gua.
Anda pikir Anda siapa?
Saya nggak peduli dengan Aldebaran.
Tapi Andin berhak tahu kebenarannya.
Mau kasih tau ke Andin.
Itu artinya lo ikut campur masalah keluarga Aldebaran.
Jangan pernah lo usik kebahagiaan mereka.
Apa Anda tahu soal kebahagiaan?
Selama ini Aldebaran sudah menipu Andin.
Saya disekap di sini, saya takut, tolong.
Mau keluar dari sini gampang.
Gue bebasin lo.
Handphone gue balikin gak masalah.
Jangan pernah lu bongkar rahasia Al.
Gak usah bermimpi.
Itu gak akan pernah terjadi.
Kalau gitu lu juga bermimpi.
Dan gak akan pernah bisa keluar dari sini.

Ren, kamu siang ini ada waktu nggak?
Kalau ada waktu, boleh nggak kita lunch bareng?
Mbak Michelle ngajak ketemu lagi.
Ada apa ya?
Apa dia mau tanya soal Pak Al dan Bu Andin ya?
Ah, boleh, Mbak.
Tapi maaf, mungkin waktu saya nggak banyak, Mbak.
Mau ketemu di mana ya?
Oke, kita ketemu di Puri Plaza ya.
tiga puluh menit dari sekarang
Oke, baik ma.
Oke, sampai ketemu ya, Ren.
Sekalian saya cari bunga yang dipesan Pak Al deh di Mall Puri Plaza.
Gak ada chat.
Telepon juga enggak.
Ini keterlaluan ya.
Emang bener-bener lupa hari ini hari apa dia.
Perkenalkan, ini Ibu Andin.
Dan Ibu Andin mulai hari ini akan mengajar di sini.
saya mau ngajar
Selamat siang semuanya.
Selamat datang, Ibu Andin.
Eh, kami manggilnya apa ya?
Ibu, mbak, atau.
Panggil Andin aja.
Biar kita cepet akrabnya.
Saya minta izin sebentar ya, mau angkat telepon.
Saya dulu kenal sama Bu Andin ini.
Bukannya dia dulu kena kasus pidana ya?
Kok bisa ya diterima lagi kerja di sini?
Iya ya, dengar-dengar kasusnya pembunuhan loh.
Toh, Bu Andin itu kan emang kemampuannya baik.
Dan Pak Direktur sendiri loh yang mengizinkan. Halo, Mas. Din, kamu jangan.
Apa terjadi sesuatu sama Nino?
Aku kabarin Randy dulu deh.
Kasih tahu kalau aku udah sampai.
Pasti buat pacar kamu ya?
Pasti ini harganya mahal deh.
Bukan, Pak, ini bunga buat Bu Andin dari Pak Al.
Kiki tadi mau beli apa lagi ya?
Kok aku lali sih?
Ya, pakai jatuh lagi.
Sini.
eh ya kasih mbak
buat apa mbak michelle
lalu berjaya dengan trying my luck time
Apa

Kenapa kamu peristri dia, Al?
baik ya baik ya
Apa ini sebenarnya?
Yaudah kita ngobrol-ngobrol di Finland Cafe aja ya.
Makasih ya, Mbak.
Sek, sek, kenapa?
Saya baru aja lihat Mas Randy berduaan sama Mbak Michelle, Tante.
Aduh, berduaan di mana?
Tapi beneran kok saya enggak kenapa-kenapa.
Memang Mbak Michelle itu lebih pantas buat Mas Randy daripada saya, Tante.
Jadi kemarin Nino itu mau datang ke makamnya Nindi.
Elsa ngomongnya begitu sih, tapi menurut papa tuh aneh.
Kan selama ini.
Nino gak pernah mengakui kalau Nindi itu anaknya.
Iya, kok biasanya kan telepon mama.
Nino ada ke sini nggak?
Nino gak ke sini kenapa?
Terus dia ke mana?
Dok, dia ke mana?
Ada apa sih?
Dari kemarin aku.
Dari kemarin, Ma.
Aku teleponin juga gak aktif.
Dan gak ada yang tahu dia ada di mana.
Dan kemarin juga aku ngeliat mobilnya.
Di pinggir jalan dan ternyata kosong.
Aku gak tahu di mana.

Kok bisa?
Apa kalian berantem lagi?

Gue gak mungkin cerita soal kemarin di depan.
Nanti papa pasti bilang.

Gak apa, aku gak berantem sama dia.
Cuma aku heran.
Apa ini ada hubungannya sama kemarin dia mau ke makam?

Gak ada hubungannya sama itu.
Nggak ada.
Ada apa lagi sih ini?

Kenapa firasatku gak enak?
Jadi ada apa ya, Mbak?
Maaf saya nggak bisa lama karena masih ada tugas lagi dari Pak Al.
Aku udah tahu apa alasan Al merahasiakan soal Roy ke Andin.
Karena Andin adalah pembunuh Roy.

Please kasih tahu sama aku. Sebenarnya ini ada apa sih?
Kenapa Al menikahi perempuan yang jelas-jelas adalah pembunuh adiknya sendiri?
Tapi mungkin untuk soal ini Mbak bisa langsung tanya ke Pak Al aja ya.
Oh, ini ternyata wanita penggodanya.
Heh, kamu itu harusnya tahu diri dong.
Anak saya ini Randy sudah punya pacar.
Kamu kok mau maunya jadi perusak hubungan orang?
kamu mau ngapain

Maaf.
Apaan sih, Ma?
Mbak, permisi ya.
Lepasin dulu tangan mama ya.
Kamu itu harusnya bilang nih sama dia.
Kalau kamu sudah punya Kimberly. Bilang sama dia, bilang.
Aduh, ini kok mamanya disuruh-suruh pergi. Kimberly.
Siapa itu Kimberly?
Mah, dengerin aku ya.
Mbak Michelle itu bukan perusak hubungan orang, mah.
Mbak Michelle itu temennya Pak Al.
Dan aku sama dia ada di sana.
Karena memang ada yang harus diomongin, Ma.
Mama ini kenapa sih?
Jangan langsung marah kayak gitu dong, Ma.
Gimana kalau Mbak Michelle langsung lapor ke Pak Al?
Soalnya tadi tuh begini loh, Ren.
Mama telpon Mbak Kim.
Terus dia bilang kalau kamu lagi jalan sama Michelle.
Kamu tahu ndak? Dia tuh nangis-nangis.
Aku masih sibuk, Ma.
Masih harus ngurusin urusannya Pak Al.
Aku yang jelasin.
Nanti aku juga minta maaf sama dia.
Jangan kayak gini ya.
Nanti kita ngobrol lagi ya di apartemen.
Ternyata Randy sama Michelle itu.
Tidak ada hubungan apa-apa toh.
Mbak Kim harus tahu ini.
Biar dia ndak sedih lagi.
Sesuai pesanan Bapak.
Terima kasih banyak, Ren.
Udah beres semua?
Saya kasih tahu Pak Al apa enggak ya?
Ada yang mau dibicarakan lagi sama saya?
Mbak Michelle ternyata tahu, Pak.
Kalau Bu Andin.
Adalah pembunuh almarhum Pak Roy.
Tahu dari mana dia?
Mbak Michelle nggak bilang sih dia tahu dari mana.
Dan saya juga nggak sempat nanya ke dia, Pak.
Baik, Pak, saya permisi.
Dia tahu dari mana coba?
Ini kebetulan aku udah ada di parkiran depan kantor.
Kamu, aku boleh ke atas nggak? Aku mau ngomong sama kamu.
aduh aduh aduh
Aku bantuin ya, Ma.
Makasih ya, anak pinter.
Buku apa, Ma?
Itu kan tulisan di makam.
Kayaknya aku harus tanya lagi deh sama Reina.
Anak mama pinter banget sih udah bisa ngeja. Coba.
Pinter banget sih. Pinter banget anak mama ini.

Kayak gitu. R O.
Itu makam adiknya papa.
Makam adik papa.
Adiknya Mas Al kan Rosdiana.
Apa Rena salah?
Sini sini, Mbak. Ah, ini dia orangnya.
Bangun, bangun, itu ada tamu.
Selamat siang, Bu Andin.
Lu disuruh dandan.
Biar cakep, biar kinclong, biar bersinar.
Biar uhuy makin cantik gitu.
Eh, malah bengong.
Iya mbak, nanti langsung ke kamar saya aja ya.
Mama mau ke mana?
Mama sama papa mau keluar, sayang.
Aku ikut dong.
Yaudah, Mama mau dandan dulu.
Kamu mandi ya sama Ancus.
Mau bicara apa?
Dari mana Michelle tahu latar belakang Andin?
Dan apa dia udah kasih tau Andin?
Sekarang aku tahu.
Adalah adik kamu dari Andin.
Karena Andin adalah pembunuh Roy.
Makanya kamu sengaja nggak kasih tahu ini semua ke Andin.
Kenapa sih, Al?
Kalau emang Andin yang ngelakuin ini semua.